Kabut asap yang sudah 2 bulan menyelimuti kota Palembang membuat penderita penyakit infeksi.
Saluran pernafasan akut atau ISPA semakin meningkat. Sebelumnya kabut asap hanya muncul
Pada pagi dan sore hari, namun beberapa hari terakhir kabut asap pekat terjadi sepanjang
Siang dan malam hari. Berdasarkan data Dinas Kesehatan Kota Palembang, penderita ISPA pada
ISPA. Kabid Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kota Palembang Yudi Setiawan.
Ke atas. Sisanya balita yang sangat beresiko tinggi. Jadi peningkatannya dari Juli, di Juni malah lebih rendah.
Lagi di Juni itu.
9.730 kasus ISPA per bulan. Di Juli ningkat sudah 10 ribuan, di Agustus ningkat sudah 11.200 lebih.
Nah, di September ini 13.142. Jadi kalau disimpulkan dari Juni ini trennya mulai sudah.
Mulai meningkat. Dinas Kesehatan Kota Palembang berencana membuat surat edaran agar jam belajar
Sekolah dapat dimundurkan terkait kabut asap yang masih menyelimuti kota Palembang. Hanif Kairandi.